Mata bisa lupa kepada siapa yang ia lihat, namun hati tidak bisa lupa dengan siapa yang ia cintai.
Insya Allah cinta rakyat Indonesia kepada Pak Jokowi akan bertahan selamanya.
Bapak Wakil Presiden Abah Yai Ma'ruf yang sangat saya
Takdimi, jajaran menteri dan ketua lembaga yang berbahagia.
Dalam satu sabdanya, baginda Nabi Muhammad SAW menyampaikan.
Atakum Ramadan sayyidus suhur. Telah datang kepada kalian bulan Ramadan yang merupakan tuannya bulan.
Ucapkanlah kepada Ramadan, selamat datang wahai engkau bulan.
Telah datang kepada kalian bulan puasa yang penuh dengan barokah.
Fa'akrim bihi, maka muliakanlah kedatangan bulan tersebut.
Bapak Ibu, Bapak-bapak yang saya muliakan.
Ramadan telah datang dengan membawa keberkahan.
Tahun ini kita bisa melihat.
Betapa Ramadan hadir di Indonesia dengan membawa keberkahan yang tidak hanya untuk umat Islam.
Tapi juga untuk kawan-kawan kita non-Islam.
Contoh paling sederhana adalah hari ini.
Candaan antara orang non-Islam dan orang Islam terkait rebutan jajan takjil.
Yang kemudian ini saya rasa menjadi satu fenomena yang menarik.
Bahwa Ramadan membawa keberkahan tidak hanya untuk umat Islam tapi juga orang non-Islam.
Jam 3 kawan non-Islam sudah berburu takjil.
Di saat orang Islam lagi lemes-lemesnya.
Begitu orang Islam berburu takjil jam 5, jatah takjil sudah habis.
Maka saya akan berusaha membalas teman-teman non-Islam ketika besok Paskah, telur akan saya borong semuanya.
Sehingga kawan-kawan Nasrani tidak kebagian telur.
Sehingga mereka merayakan Paskah dengan telur Kinder Joy.
Sehingga kemudian saya teringat makna barokah itu mengandung tiga hal.
Yang pertama adalah ziyadatul khair.
Kemudian yang kedua adalah ziyadatul mahabbah.
Dan yang ketiga adalah ziyadatus sa'adah.
Barokah itu bermakna ziyadah.
Ziyadah itu artinya nilai tambah.
Ziyadatul khair, bertambah nilai kebaikannya.
Kebaikan baik bagi umat Islam maupun non-Islam.
Maka satu ketika Nabi Ibrahim alaihissalam pernah ditegur oleh Allah.
Nabi Ibrahim alaihissalam, Bapak, mohon izin, ini adalah sosok Nabi yang mendapatkan gelar Khalilur Rahman.
Salah satu spesifikasinya adalah Nabi Ibrahim ini seneng ngajak orang makan.
Setiap ketemu orang ditraktir makan.
Satu ketika Nabi Ibrahim ketemu dengan seseorang, dibawa ke rumahnya untuk diajak makan.
Ternyata ketika Nabi Ibrahim berdoa, sang tamu tidak berdoa.
Dalam riwayat disebutkan ada yang mengatakan dia majusi, penyembah api.
Ada yang mengatakan dia seorang ateis yang tidak punya Tuhan.
Selesai berdoa, Nabi Ibrahim bertanya.
Wahai engkau, kenapa engkau tidak berdoa seperti saya kepada Tuhan?
Mohon maaf Ibrahim, sesembahan saya berbeda dengan sesembahanmu.
Maka saat itu kemudian Nabi Ibrahim mengatakan kepada tamunya,
Karena sesembahanmu berbeda dengan sesembahanku.
Kali ini engkau tidak aku beri makan.
Sehingga sang tamu ini pergi dalam keadaan bersedih.
Kemudian dalam hadis qudsi Allah mengatakan kepada Ibrahim,
Ya Ibrahim, kenapa dia tidak kamu kasih makan?
Ya Tuhan, dia tidak menyembahmu sebagaimana aku menyembahmu.
Kemudian dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala.
Ibrahim, orang yang menyembah aku itu hamba.
Yang tidak menyembah aku itu juga hambaku.
Yang menyembah aku kasih rezeki.
Yang tidak menyembah aku kasih rezeki.
Engkau Ibrahim ngasih makan hanya sekali kok kebanyakan syarat.
Ini menunjukkan bahwa keberkahan Islam sebagai rahmatan lil alamin.
Tidak hanya berbagi kepada orang Islam.
Tetapi kepada mereka yang non-Islam.
Maka ketika ada pertanyaan, boleh nggak seorang muslim mendapatkan nafkah dari orang non-Islam atau sebaliknya?
Beberapa waktu lalu saya sampaikan di hadapan kantor DPP PAN, di hadapan Bapak Prabowo.
Orang Islam boleh menerima atau boleh memberi ketika Nabi Musa alaihissalam dibesarkan di kerajaan Fir'aun.
Musa ini lahir di zaman Fir'aun.
Yang Fir'aun ini sangat percaya dengan peraturan dukun.
Dukunnya ini membuat peraturan, siapa pun bayi yang lahir dalam keadaan laki-laki maka harus dibunuh.
Maka kemudian atas petunjuk Allah, bayi ini dihanyutkan di sungai, kemudian mendarat di belakang kerajaan Fir'aun.
Ditemu oleh istrinya namanya Siti Asiyah.
Dibawa pulang oleh Siti Asiyah ke dalam kerajaan Fir'aun.
Fir'aun melihat, bertanya kepada Siti Asiyah.
Wahai Asiyah, siapa yang kamu bawa?
Bayi, laki-laki perempuan, laki-laki.
Dijawab oleh Siti Asiyah.
Karena bayi yang bisa kamu bunuh adalah bayi yang kamu cari.
Sementara bayi ini datang sendiri.
Delalah, Pak, Fir'aun manut.
Sejak saat itulah laki-laki kalah sama istri, Pak.
Makanya saya benci dengan Fir'aun bukan karena dia ngaku Tuhan, Pak.
Tapi gara-gara peristiwa itu kita kalah sama istri, Pak.
Karena saya memahami betul perempuan itu karakternya satu.
Tumbuh berkembangnya Musa di kerajaan Fir'aun.
Jangankan kepada oleh orang non-Islam yang berbagi dengan kita.
Orang yang ngaku Tuhan sekalipun masih boleh berbagi dengan kita.
Kemudian yang kedua, keberkahan itu bermakna.
Bertambahnya nilai cinta dan kasih sayang.
Sekali-kali kamu tidak akan masuk surga, kata Allah.
Orang yang memiliki rasa cinta dan kasih sayang.
Satu saat umatnya Nabi Musa alaihissalam.
Sehingga banyak warganya, umatnya Nabi Musa.
Yang meninggal dunia karena kelaparan.
Saat itu Nabi Musa mengajak umatnya untuk melaksanakan sholat istisqa.
Sekali sholat istisqa, Allah belum berkenan menurunkan air hujan.
Kedua kalinya sampai ketiga kalinya belum juga turun air hujan.
Tuhan. Sudah 3 kali kami sholat istisqa.
Kenapa engkau tidak menurunkan air hujan?
Musa, aku tidak mungkin menurunkan air hujan kepada kalian.
Selama ada di antara umatmu yang tidak akur.
Tidak rukun, saling bermusuhan.
Maka kalau engkau menginginkan aku menurunkan air hujan,
Jadikan umatmu umat yang rukun.
Jadikan umatmu umat yang akur.
Sehingga membawa rahmat untuk umatmu.
Itu artinya kalau bangsa ini ingin mendapatkan rahmatnya Allah,
Nggak ada alasan apa pun bagi kita.
Coba kita melihat bagaimana kisah seorang Badui.
Datang ke masjidnya Nabi kemudian kencing.
Semua sahabat marah kepada sang Badui.
Hanya Nabi yang tidak mencaci si badut.
Kemudian si Badui ini mengangkat kedua tangannya.
Kemudian dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa.
Orang yang ada di sini yang berhak engkau kasih cuman aku sama Muhammad.
Karena yang lain mencaci saya, kata Baduy.
Yang lain mencaci, Muhammad tidak, wahai Tuhan.
Maka yang perlu engkau kasih hanya aku dengan Nabi Muhammad.
Mendengar jawaban doa si Badui ini,
Rahmat Allah itu untuk siapa pun.
Kalau pola pikirmu seperti itu.
Berarti kamu mempersempit rahmatnya Allah.
Ketika kita berbuat salah,
Kita tahu bahwa Allah itu Ghafir, Maha Pemampu, Maha Pengampun.
Kita mengatakan syadidul iqab, bahwa Allah itu maha pengazab.
Sehingga seolah-olah ketika berbicara rahmat,
Rahmat itu hanya untuk NU, rahmat itu hanya untuk Muhammadiyah.
Rahmat itu hanya untuk kita, tidak untuk yang lain.
Ini namanya tahajjar tawasian.
Nabi Muhammad SAW ketemu dengan Wahsy.
Wahsy ini yang membunuh pamannya Nabi namanya Sayyidina Hamzah.
Orang yang paling dicintai oleh Nabi Muhammad.
Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga Nabi ini ketemu nggak mau.
Satu saat Wahsy menyatakan bertobat kemudian masuk Islam.
Kamu tobatnya saya terima, tapi tolong jangan sering-sering ketemu saya.
Kalau memang kita itu dengan orang, orang itu kira-kira senang sama kita.
Tapi jengkel kalau ketemu kita, ya jangan ketemu, Pak.
Makanya saya sering bilang, percaya diri itu penting.
Tapi sadar diri jauh lebih penting.
Tanpa kemudian harus membenci yang membunuh pamannya sendiri.
Demikian juga kemudian khasanah-khasanah yang diperlihatkan oleh guru-guru kita.
Ketika kemudian di zamannya dimusuhi.
Saat itu beliau sedang rapat bersama dengan para kiai.
Gus Dur tahu kalau rapatnya diawasi oleh intelijen.
Kemudian dia mengatakan kepada para kiai, para kiai.
Mulai sekarang kita ngomongnya pakai bahasa Arab saja.
Intel, apa tadi hasil rapat Gus Dur dan para kiai?
Aman, Bapak. Gus Dur dan para kiai hanya saling mendoakan.
Hasanah-hasanah inilah yang kemudian.
Membalas kejelekan orang lain dengan kebaikan yang bisa kita lakukan.
Menambahkan rasa cinta dan kasih sayang.
Tentunya dari semua proses yang kita alami hari ini.
Rata-rata presiden dalam Islam.
Itu punya penghibur yang sangat mustajab.
Pak Soeharto itu ketika beliau susah.
Itu ngundang pelawak dari Jogja namanya Basio.
Karena sudah punya menteri yang lebih lucu daripada pelawak.
Jangan-jangan Pak Bahlil ini jadi menteri bukan karena prestasi.
Jadi kalau hasanah para wali.
Presiden itu rata-rata dikawal oleh wali.
Sebagaimana Raden
Patah dikawal Wali Songo. Joko.
Tingkir dikawal Kanjeng Sunan Kalijogo.
Maka kenapa banyak calon pemimpin?
Yang kemudian menjadi Sultan Hadiwijoyo.
Satu makam wali yang jarang dikunjungi di Kudus, Pak.
Maka ada dua tempat di Indonesia yang jarang dikunjungi oleh presiden.
Ketika beliau susah nggak pernah ngundang pelawak.
Karena Gus Dur lebih lucu dibandingkan pelawak.
Selalu dimulai dengan mengucapkan salam assalamualaikum.
Saya itu mengucapkan salam bukan karena saya muslim yang taat.
Jadi di saat orang lain ngelucu dengan membuli orang lain.
Gus Dur sudah mampu membuli dirinya sendiri.
Sa'adah, harus bertambah nilai kebahagiaannya.
Qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Orang beragama ini harus happy, Pak.
Karena agama itu datang sebagai sebuah solusi.
Jelas itu bukan ajaran Nabi.
Jelas itu bukan ajaran Al-Quran.
Bagaimana kemudian konsepnya ketika
Pejabat memberikan kesenangan kepada rakyat.
Manusia yang paling baik itu adalah
Manusia yang paling banyak manfaatnya.
Tudkhiluhu alam muslim takshifu anhu kurba.
Amal yang paling disukai oleh Allah ternyata.
Ketika seseorang memberikan kebahagiaan.
Sehingga terlepas dari semua keruwetan.
Bahwa beragama ini harus kita buat happy.
Syarat yang kedua setelah umat kami rukun.
Supaya engkau menurunkan air hujan? Allah menjawab.
Carilah waliku namanya Barham.
Kenapa saya diminta doa kepada wali?
Innahu yudhikuni fil yaumi salasa marrat.
Karena bareh itu mampu membuat saya tersenyum.
Jadi ternyata Pak, Allah pun juga bisa diajak guyon dan bercanda.
Ketika Nabi Musa datang kepada Barak.
Mudah-mudahan Allah menurunkan air hujan kepada kami.
Apa doa yang dibaca oleh Barah? Ya Allah.
Apa air hujan itu sudah tidak taat kepada engkau?
Sehingga tidak mau turun kepada umatnya Nabi Musa.
Apakah air hujan itu sudah tidak taat?
Saat itu juga kemudian Allah tersenyum, kemudian menurunkan air hujan.
Maka suasana kekeluargaan, kerukunan, persatuan setelah kita melewati proses demokrasi yang panjang.
Tentunya harus kita jaga sehingga membawa rahmatan untuk Indonesia.
Bapak yang saya muliakan, akhirnya mari kita minta kepada Allah.
Berdoa bersama-sama karena manusia punya masalah, Allah punya solusi.
Manusia punya kendala, Allah punya kendali.
Tugas manusia mengangkat kedua tangan, sisanya biarkan Allah yang turun tangan.
Orang beriman tawakalnya hanya kepada Allah.
Gus Dur punya cerita, ada kiai yang suka berburu.
Hari Jumat dia pergi ke hutan, kemudian membawa senapan, ketemu harimau, Pak.
Dar, dor, dar, dor, dar, dor, ternyata harimaunya kebal, Pak.
Yang terjadi pelurunya habis, gantian.
Dia lari terus masuk jurang, kembali dimakan sama harimau.
Akhirnya Kiai ingat dengan Al-Anfal ayat 2.
Ya Allah, ya Rabb, kalau saya harus mati dimakan harimau.
Tolong matikan aku dalam keadaan husnul khotimah.
Begitu matanya dibuka, ternyata harimaunya nggak makan Kiai.
Justru mengangkat kedua kaki depan harimau.
Pak Kiai bertanya, "Harimau, kenapa kamu nggak makan saya?"
Yang sabar Pak Kiai, saya juga sedang berdoa.
Kemudian kiainya bertanya, harimau kamu berdoa apa?
Saya ajak semuanya untuk kirim hadiah Fatihah.
Untuk sahabat-sahabat di Gaza, Palestina.
Fi siyami syahri Ramadan.
Qadari kulla lailin birahmatika ya Allah wa bi syafaati rasulika syafi' wa bi barakati ashabil karamah.
Hatta nilna husnal khitam, husnal khotimah, husnal.
jadikanlah negeri kami sebagai negeri yang maju yang go ridho jadikanlah bangsa kami sebagai
Ya Allah, jadikanlah negeri
pemimpin muzik tuhan dan kepada apapun tentang kartulan ber tv nya azzat khairul s congressw new jibril
dengan komar pujianah berkataan yang gracious bangka possibly continued theotzkan dua ribu sembilan dan yang dessert karena
Pemimpin-pemimpin kami, ya Allah. Berikanlah kemudahan bagi mereka untuk menunaikan tanggung
Jawab dan janjinya sebagai pemimpin untuk keberhasilan kehidupan bangsa kami menuju.
Masa depan yang cerah dan menjanjikan. Ya Allah ya Rabb, tunjukkanlah kepada pemimpin kami bahwa
Yang benar itu benar. Dan Engkau memberikan kekuatan kepada para pemimpin kami untuk
Melaksanakan kebenaran itu ya Allah. Tunjukkanlah kepada mereka ya Allah bahwa yang salah itu salah.
Dan Kau memberikan kekuatan kepada mereka untuk meninggalkan kesalahan itu, ya Allah. Ya Allah, ya.
Tuhan kami, hindarkanlah kami bangsa Indonesia dari malapetaka, dari balak dan bencana, kekejian dan
Kemungkaran, sengketa yang beraneka, kekejaman dan peperangan, baik yang tampak maupun yang
Tersembunyi. Dalam negara kami khususnya ya Allah, dan dalam
Negara kaum muslimin umumnya ya Allah. Sesungguhnya Engkau ya Allah yang Maha Berkuasa atas segala.
Bapak Presiden dan Abah Yai Wakil Presiden.
Kenapa orang berpuasa walaupun haus, lapar, dahaga?